Koalisi berbagai komunitas pencinta hewan mengumumkan hasil investigasinya pada Selasa 30 Agustus lalu.
Dalam rekaman video yang telah dikumpulkan sejak awal Agustus lalu ini,
Mereka menemukan adanya darah dan organ tubuh anjing yang mengalir ke Sungai Bengawan Solo.
Limbah tersebut berasal dari tiga rumah jagal yang setiap harinya membunuh sekitar 15 anjing dengan cara yang kejam.
Salah satu lembaga yang tergabung dalam koalisi ini adalah Dog Meat Free Indonesia atau DMFI.
Tim DMFI menemukan fakta bahwa sebagian besar anjing yang dibunuh itu untuk memenuhi permintaan daging anjing di Jawa Tengah.
Hewan anjing itu diangkut secara ilegal karena tidak disertai surat keterangan karantina dan kesehatan dari kota asal di Jawa Barat.
Hewan itu juga dibawa dengan perlakuan yang tidak layak saat dini hari untuk menghindari petugas.
MFI Jawa Tengah, Mustika Chandra mengatakan,
Pembuangan organ dan darah anjing yang dibunuh secara kejam ini dilakukan setiap hari di anak Sungai Bengawan Solo.
Menurut Chandra, peredaran anjing di Solo Raya mencapai 13.700 ekor.
Itu limbah mereka dibuang langsung ke sungai.
Dan salah satu yang jadi tercengang kami, sungai ini ternyata dari hulunya itu sampai ke hilirnya.
Mereka bertemulah di Sungai Bengawan Solo.
Menanggapi investigasi itu,
Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka mengatakan akan bertemu DPRD untuk membuat perda larangan konsumsi daging anjing. Karena kemarin sudah ada instruksi dari Pak Gubernur untuk masalah konsumsi daging anjing ini ya, tinggal kita.
Saya koordinasi lagi dengan teman-teman di Dewan ya. Selama ini belum ada peraturan daerah yang melarang peredaran dan konsumsi daging anjing.
Koalisi Dog Meat Free Indonesia berharap.
Otoritas setempat bersikap tegas terhadap perdagangan dan pemotongan daging anjing untuk konsumsi yang masih terus berlangsung di kota Solo.
Tim Liputan Solo, Jawa Tengah.